Bagi Anda para pemudik yang melalui jalur tol Trans Jawa, Anda bisa menjumpai sebuah rest area unik di kilometer 260 Brebes, Jawa Tengah.
Dengan modal gedung megah nan kuno, rest area yang satu ini disebut akan menjadi salah satu rest area terbesar sepanjang Tol Trans Jawa.
Beginilah kemegahan rest area kilometer 260 di Kecamatan Bulakamba, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.
Yang digadang-gadang akan menjadi salah satu rest area terbesar sepanjang tol Trans Jawa.
Rest area ini merupakan pabrik peninggalan perusahaan gula asal Belanda yang telah berdiri sejak 1908 silam.
Namun pabrik tersebut berhenti berproduksi pada 1998, sehingga bangunan ini terbengkalai tanpa penghuni.
Karena itu, bersamaan dengan pembangunan tol Trans Jawa, gedung ini mulai dibangun untuk penggunaan rest area.
Dengan luas mencapai 10 hektar, rest area ini menawarkan sejumlah fasilitas yang tidak dimiliki rest area lainnya.
Salah satunya adalah model bangunan yang artistik dengan konsep vintage.
Yang membuat Anda akan menjumpai sejumlah properti bekas pembuatan gula.
Tumpukan batu bekas ruangan penggilingan gula.
Serta bekas lokomotif yang digunakan untuk mengantar gula pada masa lalu.
Properti ini sengaja dirawat sebagai cagar budaya sehingga digunakan oleh para pengunjung bersuah foto.
Kami mempertahankan kontur bangunan tidak kami hilangkan.
Tetapi di sini agar menjadi kesan unik atau menjadi kesan klasik.
Untuk di sini kami coba tetap pertahankan untuk di beberapa seperti mesin.
Terus kereta-kereta untuk pengangkutan gula-gula zaman dulu.
Nah, ini kita coba pertahankan agar menjadi area destinasi juga.
Jadi selain pengguna jalan, berikut dengan warga sekitar pun bisa menikmati area di sini.
Sehingga Anda tak perlu kesulitan jika ingin mencari sejumlah kuliner dan oleh-oleh khas di beberapa daerah di jalur Pantura.
Kaget sih tadi masuk sini, pikir tadi oh rest area, sekedar rest area gitu kan.
Pas jam makan siang kita belok ke sini, pas masuk ke dalam, wah luar biasa, di luar ekspektasi gitu kan.
Banyak kayaknya bangunan-bangunan lama yang dipertahankan gitu kan.
Di belakang tuh banyak kayak bata-bata sisa-sisa bangunan tua.
Ya entah dulu apa nih, saya belum sempat muter-muter tadi di belakangnya ada bangunan-bangunan tua.
Ada kayak taman burung ya, di dalam ada taman burung segala macam, luar biasa sih Mas.
Rencananya, rest area akan memiliki fasilitas lengkap dan rapi secara optimal pada 2020 mendatang.
Ausriun Dholu, Ilham Aji, Brebes.